Sejak pembatasan aktivitas akibat pandemi COVID-19, aktivitas bersepeda kini banyak digandrungi oleh sejumlah artis tanah air.
Sepeda balap sendiri menjadi salah satu jenis sepeda yang banyak dipilih para selebritas, seperti Dian Sastro, Luna Maya, dan Nirina Zubir.
Tak jarang mereka membagikan aktivitas bersepeda bersama keluarga dan komunitas di media sosial.
Mulai dari menyusuri jalanan ibu kota hingga berkumpul untuk memperluas relasi.
Melalui detik.com, Dian Sastro mengungkapkan bersepeda merupakan suatu aktivitas menyenangkan yang membuatnya tetap sehat dan produktif.
Jenis sepeda balap memiliki desain yang dirancang untuk balapan.
Sepeda merek merek impor dengan teknologi terkini harganya bisa mencapai ratusan juta rupiah.
Meski telah menjadi tren, memilih sepeda tidak boleh asal beli.
Apalagi hanya demi adu gengsi.
Ada baiknya calon pengguna melakukan bike fitting atau penyesuaian sepeda dengan tubuh, terutama sepeda road bike.
Jadi sekali lagi yang namanya sepeda itu baik dari segi ukuran framenya, setelan tingginya segala macam, itu benar-benar harus disesuaikan sama bagaimana tubuh kita.
Supaya kita dapat sehatnya, dapat happy-nya, bukan malah dapat sakitnya.
Sepeda sejatinya membawa banyak manfaat.
Tetapi juga bisa menjadi malapetaka jika pengendara tidak mematuhi etika dan aturan bersepeda.
Meski akhir-akhir ini bersepeda di jalan raya tengah menjadi sorotan, namun tak dipungkiri kini sepeda menjadi salah satu gaya hidup di masa pandemi.